Desa ini bernama Sangkanjaya, masuk wilayah Kecamatan Balapulang, Kabupaten Tegal.
Untuk menuju ke desa ini harus melalui jalan yang berkelok dan curam.
Sepanjang jalan desa dipenuhi areal sawah dan sungai pegunungan yang mengalir deras.
Panorama desa ini pun cukup indah dan sangat asri.
Meski memiliki pemandangan indah, Desa Sangkanjaya ini tidak memiliki akses jalan untuk mobil layaknya desa pada umumnya.
Akses jalan yang ada hanya jalan desa dan untuk sepeda motor.
Bisa dipastikan tidak ada kendaraan roda 4 bila berkunjung ke desa yang asri ini.
Setiap orang harus melewati jembatan gantung untuk masuk atau keluar desa.
Jembatan gantung sepanjang 150 meter ini melintang di atas Sungai Gung.
Hanya kendaraan roda dua yang dibolehkan melintasinya.
Tidak mengherankan, tidak ada satupun mobil atau kendaraan roda 4 yang pernah masuk.
Meski tidak ada akses mobil, bukan berarti tidak ada warga yang memiliki kendaraan roda empat.
Beberapa penduduk desa ada yang punya mobil, hanya saja diparkir di desa tetangga, yakni Desa Danawari.
Yang menarik dari desa ini adalah banyak ditemui rumah-rumah bagus yang dibiarkan kosong.
Deretan rumah bagus ini sekaligus menggambarkan kondisi ekonomi warga desa yang bisa dikatakan mampu.
catatan pihak desa dari tiga ratus orang yang berada di desa ini berkata
Kepala keluarga yang memiliki rumah sekitar 200 keluarga.
Sekitar 30 rumah dari 200-an rumah di desa ini benar-benar dibiarkan kosong ditinggal merantau.
Puluhan rumah lainnya ada yang ditempati orang tua, nenek atau kerabat selama pemilik tidak berada di kampung.
Untuk menjaga rumah, biasanya pemilik memberi insentif yang besarnya bervariatif.
Rata-rata mereka memberikan bayaran Rp500.000 per bulan.
Rumah-rumah ini dibiarkan kosong karena ditinggal merantau.
Ya emang jalan emang satu-satunya. Ini mau ada bikin jalan tembus ini. Petani.
Jagung. Jagung.
Selebihnya lain-lainnya nggak ada lagi.
Paling hasilnya jagung sih, pertanian.
Kebanyakan warga sini kerja selain petani, kerjanya apa, Pak?
Ya, yang banyak kan tani lah di sini, yang kerja lain-lainnya nggak ada lagi.
Yang merantau Pak ada berapa persen?
Ini yang di belakang Anda ini rumah siapa?
Rumah Bapak Sikin.
Bapak Sikin. Beliau sebagai apa, Mas?
Selama ini, Mas, dibiarkan seperti ini apa gimana?
Enggak dari tahap proses renovasi.
Tapi dibiarkan kosong.
Pulangnya tiap apa tuh?
Setahun sekali Lebaran. Lebaran.
Untuk sehari-harinya yang jaga itu atau siapa?
Nggak ada ini.
Nggak ada? Nggak ada. Dibiarkan kosong aja ya?
Ada berapa Mas yang nasibnya seperti itu?
Banyak lah, kurang lebih ya 30-an lebih adalah.
Warga desa kini sudah memiliki harapan memiliki akses jalan mobil.
Dalam waktu dekat, pemerintah akan membangun jalan tembus.
Yang bisa masuk ke desa tersebut.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.